Komisi Pemberantasan Korupsi terus melakukan perkembangan penyidikan terkait kasus dugaan suap pengadaan pesawat Airbus Garuda Indonesia tahun 2019.
KPK mencegah dua orang untuk berpergian ke luar negeri melalui Dirjen Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri tak menyebut dua identitas nama yang dicekal ke luar negeri oleh KPK.
Ali hanya menegaskan pencekalan dilakukan dalam waktu 6 bulan hingga Januari 2022.
Sebelumnya, KPK menegaskan kembali membuka penyidikan baru terkait perkara dugaan suap pengadaan armada pesawat Airbus pada PT Garuda Indonesia tahun 2000.
Suap senilai 100 miliar rupiah diduga diterima pihak korporasi dan anggota DPR Republik Indonesia periode 2000.
KPK telah meminta melalui Direktorat Jenderal Imigrasi, Kementerian Hukum dan HAM.
Untuk mencegah agar tidak bepergian ke luar negeri terhadap dua orang yang terkait dengan perkara ini.
Cegah ini dilakukan selama 6 bulan sampai nanti bulan Januari 2023 dan dapat diperpanjang 6 bulan kedua sesuai dengan kebutuhan penyidikan yang sedang kami lakukan ini.